Oscar menjadi perhelatan penghargaan bisnis hiburan terbesar di dunia.
Tapi Oscar tidak hanya soal seni, acting, dan juga bertabur bintang.
Oscar juga soal perputaran uang yang bernilai fantastis.
Dalam ajang penghargaan Oscar ke-89 misalnya.
Para nomini dan juga pembawa acara dimanjakan dengan paket bonus istimewa.
Ataupun goodie bag ya, yang bernilai hingga ratusan ribu dolar Amerika Serikat.
Atau bila kita konversi ke rupiah itu lebih dari 3 miliar rupiah per orang.
Itu belum lagi kado-kado yang lain, hanya goodie bag aja 3 miliar rupiah.
Lantas seperti apa glamor dan nikmatnya bonus yang disediakan kali ini?
Gemilang pemenang Oscar.
Saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat bersama bagaimana untuk kenapa kita menyatakan pemenang.
Karena ini adalah untuk nomini.
Karena nomini itu sebenarnya adalah pemenang.
Kita hanya mencari yang terbaik di antara yang baik.
Dan memang untuk dalam penghargaan Oscar kali ini.
Goodie bag memang selalu menjadi salah satu yang senantiasa diberikan.
Bagi para nominator kemudian ataupun para nomini.
Kemudian juga para host yang akan melakukan hal tersebut.
Ataupun juga akan melaksanakan perayaan perhelatan terbesar.
Tapi memang ada beberapa hal yang perlu kita catat yang membuat kita kemudian tercengang.
Bawa goodie bag mereka itu kalau kita ke acara-acara kayak event.
Ataupun juga ke acara pernikahan yang mewah sekalipun ya.
Nggak akan pernah segini, ini gede banget.
saya bawa anak anak ke yang pertama
Yang pertama, kita lihat mereka akan mendapatkan penginapan di mansion yang luar biasa.
Di California Utara yang disebut dengan Lost Coast Ranch.
Anda tahu berapa per malam menginapnya di sini?
Kalau dirupiahkan itu berapa miliar ya?
Gede banget. Jadi mahal banget dan saya juga penasaran ya.
Ya iyalah kan nggak pernah ke sana ya.
Tapi kenapa menjadi begitu mahal?
Yang pasti fasilitasnya kata di sana luar biasa.
Dan Anda bisa menikmati pemandangan Samudra Pasifik yang sangat cantik.
Di sana. Dan Anda bisa menghabiskan, mungkin Anda bisa melihat sunset yang begitu indah.
Dan kemudian Anda tahu kan kalau namanya mansion yang private kemudian mahal ya pastilah.
Ada uang kan pasti ada barang gitu.
Pasti ini sangat bagus sekali, sangat indah sekali.
Meskipun memang untuk goodie bag Oscar kali ini ada beberapa yang alpa.
Dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Misalnya tahun sebelumnya mereka mendapatkan rental untuk mobil Audi itu dengan nilai sekitar 45 ribu dolar Amerika.
Mereka juga bisa mendapatkan perjalanan private, istimewa, dan ya penuh bling-bling lah ya ke Jepang.
Selama 15 hari itu nilainya sekitar 54 ribu dolar Amerika.
Kemudian selanjutnya juga ada nih, ada VIP exclusive trip ke Israel.
Itu juga nilainya mahal 55 ribu dolar Amerika.
Kemudian selanjutnya juga dapatkan supply dari Lizora Skincare produk dengan nilai sekitar 31 ribu dolar Amerika.
Jadi tahun ini ada yang alpa sesungguhnya.
Jadi goodie bag tahun sebelumnya sebenarnya lebih meriah, lebih bertabur lagi dolar gitu.
Jadi yang ini tidak ada tahun ini.
Tapi bukan berarti tahun ini jadi biasa-biasa aja, orang harganya juga masih mahal kan.
Masih 40 ribu nginep di salah satu mansion atau penginapan gitu.
Apalagi kalau gratisan, kita kalau gratisan tuh langsung cus gitu ya.
Langsung cepet mau kalau yang gratisan.
Tapi paling tidak meskipun ini tidak hadir dalam goodie bag kali ini.
Namun Distinctive Assets ini salah satu panitia ataupun juga yang memberikan goodie bag.
Kepada para nomini dan juga host acara Oscar kali ini.
Menyatakan bahwa mereka tetap memberikan sesuatu yang istimewa.
Istimewa lah ya, lebih dari 3 miliar dolar Amerika per orang itu kan apalagi namanya.
Selanjutnya mereka juga bisa mendapatkan spa yang harganya juga luar biasa.
Masih dari Distinctive Assets, kita lihat untuk Golden Door Spa.
Ini merupakan salah satu juga yang istimewa ya, karena ini letaknya ini adalah di
The San Diego. Dan kemudian spa ini memang tampaknya menarik karena katanya perawatannya itu.
Tidak biasa, saya juga nggak tahu secara detail seperti apa.
Tapi yang pasti harganya saja bernilai hingga 8.850 dolar Amerika untuk mendapatkan spa seperti ini.
Mungkin begitu Anda masuk keluar tuh langsung kulit kenceng gitu ya.
Langsung berkilau glowing, ke mana-mana langsung pede gitu.
Jadi ini menurut Distinctive ini sebagai sebuah kompensasi.
Ditanyakan juga misalnya, mengapa sih para artis-artis.
Ataupun juga aktor-aktor itu mendapatkan goodie bag yang harganya luar biasa.
Menurut mereka ketika para nomini itu hampir pasti.
Para nomini Oscar itu akan mendapatkan bayaran lebih besar dari 20 juta dolar Amerika.
Setiap film yang mereka mainkan.
Mengapa harga ini bisa tinggi?
Karena menurutnya setiap aktor merupakan brand.
Brand ini menjadi komoditas.
Menjadi komoditas untuk produk-produk yang ingin mensosialisasikan produk jasa yang mereka punya.
Maka digunakanlah para aktor itu sebagai sebuah komoditas untuk juga menggunakan brand mereka.
Dengan popularitas yang tinggi, sehingga produk-produk dan juga jasa yang mereka miliki juga akan terkerek naik.
Misalnya sederhana aja, kalau misalnya mereka udah spa di sini dengan harga yang fantastis.
Kalau misalnya ada masyarakat yang juga ingin mencoba spa di sana, pastikan juga akan foto.
pastikan juga akan foto misalnya sesuatu

Misalnya Emma Stone pernah melakukan spa juga di sini sebagai nominee yang gitu-gitu loh.
Ryan Gosling juga melakukan spa di sini gitu. Kita.
Bahwa oh ini tempat yang sama kok yang mereka juga habiskan supaya kulitnya jadi lebih kencang.
Mungkin hal yang seperti itu.
Lalu kemudian kita lihat lagi sebenarnya adalah mereka bisa menginap juga di Grand Hotel Excelsior Victoria.
Jadi semuanya mainnya ribuan dolar gitu, ribuan dolar.
Ribu dolar Amerika dan saya coba lihat contekan sedikit.
Ini adalah yang sama juga karena tahun lalu juga mendapatkan hal yang sama.
Selanjutnya saya akan lihat, nah ini yang menarik ya.
Mereka juga akan mendapatkan sesi trainer khusus yaitu Alexis Seletsky ya.
Dengan nilai harusnya ini bernilai 900 dolar Amerika.
Alexis Seletsky itu adalah salah satu celebrity trainer.
Alexis itu bukan.
Yang pernah masuk ke dalam debat pilkada ya.
Yang sempat disebutkan ya.
Atau yang deket-deket Jakarta kan.
Karena identiknya kayak gitu kan.
Tapi ini adalah seorang trainer yang biasa dipakai oleh selebritis.
Dan ini sangat terkenal.
Sesi untuk mendapatkan pelatihan dari dia ini harganya menjadi sebesar 900 dolar Amerika.
Jadi mahal banget untuk supaya cantik ya.
Supaya keren gitu bodinya.
Selanjutnya juga akan mendapatkan Omi.
Ya, sekitar itulah.
Tapi harganya itu juga mahal.
Apa sih ini?
Ini adalah smart atomisasi di rumah gitu loh.
Jadi ini adalah smart home.
Jadi Anda bisa memiliki smart.
Kalau ingin menyalakan lampu sendiri itu tinggal ditekan.
Jadi semacam alat yang bisa digunakan untuk menggunakan.
Semacam smart way of living gitu ya.
Jadi ini digunakan tinggal pencet aja gitu.
Kemudian Anda bisa matiin lampu.
Atau kemudian Anda bisa buka pintu.
Yang kayak gitu tuh dikasih.
Itu banyak lagi.
Kami hanya mengambil 5 saja.
Dari total ada banyak sekali.
Ada juga yang mendapatkan vaping.
Anda salah satu yang menggunakan vaping?
Nah, itu mereka memberikan vaping yang harganya mahal.
Mahal banget harganya.
Saya contoh sedikit ya.
Ada nggak ya harganya?
Harganya itu sekitar 249 dolar Amerika.
Jadi itu berapa puluhan juta ya.
Vaping Anda harganya berapa?
Tapi paling tidak ini menjadi bukti.
Ataupun juga piala penghelatan Oscar tersebut.
Juga tidak lepas.
Bahwa di sana pasti ada keputusan ekonomi.
Dan jangan lupa bahwa ini adalah industri.
Industri hidup dari logistik.
Logistik hidup dari gelontoran dan perputaran uang.